Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah yang juga menjadi inisiator hak angket Ahok Gate.
Meminta Mahkamah Agung tidak mengeluarkan fatwa terkait dugaan pelanggaran undang-undang.
Dengan mengembalikan jabatan Gubernur DKI kepada Basuki Cahayapurnama.
Menurut Fahri, fatwa MA dikhawatirkan akan mengganggu proses persidangan dan vonis hakim.
Ketika memutus perkara dugaan penodaan agama yang dilakukan Ahok.
Status hak angket Ahok Gate DPR sudah diputuskan oleh pimpinan DPR.
Diteruskan ke Bamus DPR sebelum akhirnya dibacakan dalam sidang paripurna.
Hingga saat ini sudah 90 anggota dari 4 fraksi DPR yang menandatangani hak angket Ahok G.
Tidak mempengaruhi sikap penggunaan hak anggota.
Karena seperti juga Ketua Mahkamah Agung mengatakan sebaiknya ini diselesaikan oleh pemerintah.
Dan sebaiknya pemerintah jangan meminta.
Fatwa yang bisa mengganggu independensi pengadilan.
Karena kalau Mahkamah Agung memutuskan sesuatu, itu bisa-bisa hakim-hakim di bawah yang sedang menjalankan persidangan itu terganggu.